Menteri Hukum dan Hak Asasi Manusia Yasonna Laoly menegaskan mantan Menteri ESDM Archandra Tahar sah sebagai warga negara Indonesia.
Yasonna mengatakan setelah pemeriksaan dan klarifikasi, Archandra Tahar tetap WNI sesuai prinsip perlindungan maksimum dan non-apartheid stateless.
Penegasan ini disampaikan dalam rapat kerja dengan Komisi 3 hari ini.
Archandra tetap berkewarganegaraan Indonesia karena dia kehilangan status kewarganegaraan Amerika Serikat sejak 12 Agustus 2016 berdasarkan Certificate of Loss of United States.
Hilangnya status kewarganegaraan Amerika Serikat Archandra disahkan oleh Kementerian Luar Negeri Amerika Serikat dan ditegaskan oleh surat dari Kedutaan Besar Amerika Serikat pada 31 Agustus.